Satu dari tiga mobil pintar milik Yayasan Pondok Kasih, Surabaya. Seminggu sekali, anak-anak dari 12 komunitas kaum marginal kota Surabaya dan Madura dilayani oleh mobil pintar ini.
Kegiatan yang paling menonjol di Smart Car itu adalah membaca.
Karena visi dari mobil pintar itu mencerdaskan anak dan tujuannya itu meningkatkan minat baca anak.
Jadi kita meningkatkannya melalui membacanya.
Setiap kali datang, anak-anak bisa.
Menikmati fasilitas mobil pintar selama 2 hingga 3 jam.
Di mobil pintar ini seperti perpustakaan yang jalan ke mana-mana, ke komunitas-komunitas, ke masyarakat.
Ada kami menyediakan kegiatan-kegiatan seperti belajar komputer, kemudian membaca, mewarna, belajar menggambar, tutorial, ada belajar musik dan menyanyi.
Anak-anak juga mendapatkan bingkisan pemberian.
Rekan-rekan sebaya mereka dari seluruh dunia.
Program bingkisan Child to Child ini dikategorikan berdasarkan usia dan jenis kelamin.
Setiap bingkisan isinya berbeda.
Kegiatan semacam ini secara tidak langsung mengajarkan anak-anak untuk bersyukur terhadap pemberian tanpa membeda-bedakan.
Awalnya, Yayasan Pondok Kasih yang berdiri sejak tahun 1991 ini.
Menyediakan tempat tinggal bagi bayi bayi yang tidak diharapkan.
Anak yatim, dan wanita lanjut usia yang terabaikan.
Hana Amalia Vandayani atau yang akrab disapa Mama Hana.
Adalah orang yang berada di balik pendirian yayasan badan sosial ini.
Program kerja Yayasan Pondok Kasih terbagi dalam tiga kategori.
Sosial, kemitraan, dan spiritual.
Berbagai aktivitas dilakukan.
Mulai dari penyediaan tempat tinggal seperti rumah singgah.
Perpustakaan keliling dengan mobil pintar.
Aneka pelatihan keterampilan.
Dan pengembangan industri rumah tangga serta pemberian makanan tambahan.
Selain itu, Yayasan Pondok Kasih juga membangun kemitraan dan kerjasama lintas agama.
Antar institusi, baik dengan lembaga pemerintah dan non pemerintah.
YPK juga melakukan pembinaan spiritual dan karakter.
Dengan mengunjungi komunitas-komunitas prasejahtera.
Oke, Bu Hana, ini kalau melihat
Aktivitas Ibu dengan banyak sekali melakukan pemberdayaan.
Baik untuk anak-anak terlantar.
Kemudian juga orang orang tua.
Ini apa yang melatar belakangi dan memotivasi Ibu ini?
Sehingga bisa tercipta Yayasan Pondok Kasih seperti ini.
Yang memotivasi saya adalah bagaimana caranya kita bisa mengentaskan mereka.
Yang paling di bawah, yang tidak sempat terperhatikan.
Sebab kami tahu memang kan.
Mungkin kami ingin menjadi kepanjangan tangan dari pemerintah.
Yang bisa memperhatikan mereka.
Yang di kalangan yang paling bawah.
Anak-anak yang terlantar.
Dan kami bukan hanya ingin untuk menampung mereka di sini.
Tapi kami lihat kebutuhan mereka yang luar biasa juga dalam kesehatan.
Pernah saya lihat di kolong jembatan.
Ada anak yang sakit panas berhari-hari.
Sampai akhirnya meninggal karena tidak sempat dibawa pergi ke dokter.
Karena mereka tidak punya apa-apa.
Sehingga kami juga punya mobil kami.
Yang setiap saat ada orang sakit di daerah kumuh.
Kami akan jemput sampai kami uruskan ke rumah sakit.
sampai menjemput bola itu ya
Itu ya. Menjemput bolanya. Itu ya. Kami.
Bawa sampai ke rumah sakit.
Kami ada tim khusus yang mobilnya sangat sederhana.
Tapi sekarang ada mobil sehatnya.
Tapi kami bersyukur dengan diresmikannya sebagai BPJS.
Kami akan bisa menolong mereka-mereka yang tidak sempat dikunjungi dan.
Kami memang masuk di tempat-tempat yang sangat miskin. Ya, itu ya.
Sejak berdiri 25 tahun lalu.
Yayasan Pondok Kasih yang dipimpin Mama Hana.
Tumbuh menjadi yayasan sosial.
Yang menyebarkan kasih bagi mereka yang tersisih.
Yayasan yang berkantor pusat di Jalan Kendang Sari 2.
Memiliki beberapa rumah singgah.
Ada yang di Jakarta, Kabupaten Sidoarjo, dan Surabaya.
Untuk menjalankan aktivitas yayasan.
Mama Hana dibantu 200 relawan dan 135.
Salah satunya Indahwati.
Wakil ketua yayasan sekaligus menantu Mama Hana ini.
Mengkoordinir berbagai kegiatan di yayasan.
Ibu dua anak yang tegas tetapi berhati lembut ini.
Bertanggung jawab terhadap manajemen organisasi.
Pengawasan dan memastikan kualitas pelayanan.
Saya melayani di yayasan pertama kali.
Saya mulai dari
Bawah dari office management, kemudian saya menjadi director untuk development, tapi saya sempat
Berhenti berapa lama, kemudian tahun 2015 saya masuk lagi karena saya juga berhenti karena
Keluarga, anak saya masih membutuhkan saya. Kemudian tahun 2015 saya kembali lagi karena memang hati.
Untuk pelayanan di Yayasan Pondok Kasih itu tetap ada walaupun saya tidak aktif melayani di yayasan.
Kemudian tahun 2015 saya kembali lagi aktif dan kali ini menjadi wakil daripada Ibu Hana. Memang.
Waktu itu juga Ibu Hana sudah usia juga sudah lanjut, banyak aktivitas di luar, sehingga perlu
Ada wakilnya ya. Selain Indahwati, ada Meiti Moses yang bertanggung jawab terhadap berbagai
Kegiatan di bidang pendidikan. Meiti sudah 14 tahun.

Layanan yang diberikan Pondok Kasih mampu meningkatkan kualitas generasi penerus bangsa.
Bagi kami, kami mengharapkan anak-anak yang kami berikan pelayanan ini mereka bisa memiliki.
Kesempatan yang sama, memiliki hak yang sama untuk mendapatkan pendidikan, kemudian mereka.
Bisa lebih terbangun, berkembang, memiliki sifat-sifat karakter yang lebih baik, menjadi.
Generasi-generasi penerus yang mandiri, kokoh, dan bertanggung jawab.
Mengembangkan yayasan sosial untuk melayani masyarakat selama seperempat abad terakhir bukanlah.
Pekerjaan mudah. Berbagai tantangan kerap menerpa Mama Hana dan para relawan. Namun langkah mereka
Tak pernah surut. Tantangannya menjadi wakil ketua, yayasan kami sudah begitu lama sampai
Tahun sudah berdiri dan tentunya kegiatan-kegiatan kita sudah mulai dikenal banyak orang, bahkan.
Pemerintah juga bekerja sama dengan kita, instansi lain, swasta juga bekerja sama dengan kita.
Tantangan untuk yayasan yang sudah besar adalah bagaimana membawa awareness orang-orang kepada
Apa yang kita lakukan selama 25 tahun ini? Kalau 25 tahun ini kita melakukan sendiri, mungkin ke depan.
Sudah saatnya kita mulai bagaimana.
Membawa yayasan ini kepada semakin banyak orang untuk mengenal apa itu pelayanan, melayani kemanusiaan.
Melayani kaum prasejahtera. Mama Hana itu anggapan saya dia itu sebagai seorang malaikat yang
Diturunkan oleh Tuhan ke bumi untuk merangkul orang-orang yang benar-benar sangat membutuhkan.
Dedikasi Hana Amalia Vandayani tak diragukan lagi. Berawal dari keprihatinannya terhadap nasib warga yang tersisih.
Mama Hana, begitu ia akrab disapa, mulai berikrar untuk menyebarkan kasih sayang. Ia ingin mereka yang
Terpinggirkan memperoleh kehidupan lebih baik.
Di usianya yang menginjak 72 tahun, Mama Hana masih aktif meninjau aktivitas di lokasi-lokasi yang.
Ia terus berkarya demi kemanusiaan.
Program-program kemanusiaan yang diinisiasi Mama Hana melalui Yayasan Pondok Kasih mendapat.
Sambutan hangat dari warga yang terbantu. Salah satunya adalah program nikah massal yang sudah.
Digelar sebanyak 7 kali di Surabaya dan Jakarta. Program ini membuat pasangan suami istri bisa.
Memperoleh surat-surat nikah dari Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil. Lahir pada 10 November 1944 di Surabaya, Hana Amalia van.
Sosok ibu yang lemah lembut dan perhatian terhadap keluarga. Istri Hari Ananda ini.
Menikah pada 1972.
Mereka dikaruniai seorang putra, Stephen Joseph Ananda.
Dan dua orang cucu, Christy dan Mark.
Di mata keluarga, Mama Hana merupakan pribadi yang memiliki kekuatan dan dedikasi.
Yang luar biasa di bidang kemanusiaan.
Meski demikian, di tengah kesibukannya,
Mama Hana masih meluangkan waktu untuk berkumpul bersama keluarga tercinta.
Ya, Ibu Hanaya sebagai mama.
Ibu Hana itu orangnya memang sibuk ya.
Gitu kalau secara aktivitas orangnya luar biasa dedikasinya.
Yang terutama sih buat Tuhan, ya kan.
Itu yang saya lihat dari sosok Ibu Hana.
Dia juga yang membuat saya itu.
Mengenal Tuhan itu seperti apa.
Dan bagaimana melayani Tuhan.
Itu yang saya lihat dari sosok seorang ibu ya.
Yang kemudian saya juga lihat dia salurkan kepada pelayanan.
Cintanya kepada Tuhan, kepada pelayanan itu dengan melayani sesama.
Ya, saya lihat itu luar biasa.
Dengan kesetiaannya dia kepada Tuhan.
Dan itu dia berikan juga kepada sesama.
Saya lihat seluruh yang dia punya ya.
Kemudian harta apa yang dia punya.
Semua dia berikan untuk dedikasi kepada
Kaum prasejahtera terutama.
Tetapi kalau secara keluarga pun.
Dia sebagai sosok mama ya gitu.
Karena anaknya cuma satu.
Keluarganya kita kecil ya.
Jadi mungkin kita sendiri juga diberi pengertian kenapa.
Beliau melayani cinta Tuhan seperti apa.
Sehingga kita juga tahu melayani bersama-sama.
Itu yang mimpi dari Ibu Hana, kita sekeluarga itu melayani bersama-sama.
Nilai-nilai kekeluargaan yang dibangun dengan penuh kehangatan.
Disebarkan dalam misi misi kemanusiaan terhadap kaum tersisih.
Yang menjadi cakupan yayasannya.
Yayasan Pondok Kasih.
Yang dirasakan Parti.
Salah satu warga yang dibantu yayasan.
Suparti berkenalan dengan Mama Hana.
Saat dirinya didiagnosa.
Bersama Yayasan Pondok Kasihnya.
Tak sekadar memberikan bantuan pengobatan.
Rumah mereka diperbaiki.
Juga dicarikan pekerjaan.
Parti kini mengabdikan dirinya.
Yayasan Pondok Kasih sebagai juru masak.
Menjadi petugas keamanan di yayasan.
Siti Uswatun Hasanah.
Sebagai juru masak yayasan.
Saya juga waktu Siti masih kecil.
Satu minggu sekali.
Itu mama kasih.
Rumah saya dulu itu.
Tidak layak untuk dihuni.
Suparti dan Ponimin.
Merupakan alumni pertama program nikah masal.
Di mata Parti.
Sudah menjadi bagian.
Anggapan saya dia itu sebagai seorang malaikat.
Yang diturunkan oleh Tuhan.
Ke bumi untuk.
Merangkul orang-orang yang.
terlihat anak anak yang dulu rambutnya merah merah berdiri
Berdiri.

Menyebarkan semangat berbagi untuk kemanusiaan.
Itulah misi Mama Hana.
Dan Yayasan Pondokasih.
Dan mencurahkan perhatian terhadap warga kurang mampu.
Bukanlah suatu hal yang mudah.
Ya. Tantangannya apa ya, Bu, kalau boleh tahu ini?
apa yang paling menarik untuk saya adalah
Menurut Ibu ini.
Berat begitu untuk dilakukan.
Tapi apa ini yang paling menjadi sebuah tantangan bagi
Ya, tantangannya mungkin kurangnya tenaga. Dan kurang tenaga.
Sehingga kami sedang menghimpun.
Widya Mandala mengirimkan dokter-dokternya kepada kami.
Dan kami juga.
Sempat melatih kader-kader kesehatan masyarakat.
Di sini apakah ada yang dilatih menjadi kader kesehatan?
Jadi mereka adalah kader-kader Dr. Michael. Dr.
Michael? Iya, boleh. Mungkin ini mereka adalah ini ya.
Kader-kader kesehatan masyarakat.
Sehingga mereka itu 24 jam bersama-sama dengan masyarakat.
Jadi mereka adalah orang-orang yang tinggal di masyarakat itu sendiri.
Yang kami ajar bagaimana memberikan pertolongan pertama.
Pertolongan pertama, bagaimana membuat luka.
Bagaimana mengukur tensi darah.
Untuk mengecek obatnya.
Lalu untuk mengecek.
Itu apa namanya, apakah obatnya diminum atau tidak.
Rasa syukur kepada Tuhan.
Merupakan salah satu sumber kekuatan.
Untuk mengelola Yayasan Pondok Kasih.
Dengan pengelolaan yang tepat.
Mama Hana berkomitmen untuk menghadirkan sebuah lembaga sosial.
Yang transparan dan profesional.
Kalau boleh tahu, ini pengelolaannya bagaimana, Ibu?
Mulai dari Anda mengumpulkan istilahnya pengelolaan yayasan.
Mengumpulkan donasi dan lain sebagainya.
Atau apa yang sebenarnya menjadi
Penopang dari yayasan yang Ibu bangun ini?
Yang pertama-tama yang menjadi penopang kami.
Nomor satu yaitu Tuhan. Tuhan ya.
Tanpa Tuhan kami tidak mungkin melakukan ini.
Yang kedua, kami punya tenaga-tenaga yang
Luar biasa komitmennya. Jadi.
Ini kalau Bapak lihat ini tenaga medis kami ini.
Ini luar biasa.
Mereka seandainya bekerja di klinik-klinik yang bagus.
Yang pakai AC mereka bisa. Sebab.
Mereka punya kemampuan luar biasa.
Tapi mereka juga bersedia berkorban.
Untuk bekerja sama bersama dengan kami.
Untuk menjangkau tempat-tempat yang
Katakan jadi mereka yang datang menjemput bola.
Jemput bola gitu ya. Kalau Ibu Bapak tahu ini mereka kalau
Praktek itu juga di tengah-tengah kuburan.
Tempatnya kena panas pakai tenda.
Dan mereka ikhlas untuk melakukan hal itu.
Ini bisa nanya ini ikhlas semua.
Ini sudah berapa lama kerja di sini? Ini sudah lama ya, berapa ini? Sudah.
7 tahunan ya di sini.
Tahunan dengan.

Jadi saya lihat mereka punya hati.
Tanpa mereka kami tidak bisa kerjakan.
Layanan unggulan dari pondok.
Kasih adalah puskesmas.
Puskesmas berjalan dengan dokter dan.
Perawat, serta obat-obatan.
Yang terbaik.
Layanan mobil.
suka dengan keenza selesai
Yang kurang mampu. Selain mobil.
Paket bantuan secara langsung.
Langsung kepada warga.
Yang kekurangan.

Sosialnya, yayasan juga membangun jaringan tanpa memandang latar belakang suku, agama, ras, dan profesi.
Apa goal dan harapan yang ingin Ibu capai dan belum Ibu capai selama ini?
Jadi goal saat ini yaitu bagaimana kami bisa menggerakkan semua orang, baik akademisi atau relawan atau pengusaha.
Untuk bersama-sama turun ke bawah, untuk mengangkat masyarakat kita yang masih di bawah bersama-sama.
Sebab tanpa bersama-sama kami tidak mungkin bisa melakukan sesuatu sendiri.
Bukan piala atau piagam penghargaan yang menjadi tujuan Mama Hana.
Baginya, ada bentuk penghargaan lain yang menimbulkan kepuasan batin.
Apa penghargaan yang paling Ibu istilahnya bisa terima?
Dalam arti kata, apakah penghargaan itu dalam bentuk penghargaan dari pemerintah mungkin?
Atau mungkin cukup dengan mereka melihat mereka bahagia dan kepuasan batin itu sudah.
Jika mereka tersenyum dan mereka diperhatikan, melihat anak-anak yang dulu rambutnya merah-merah berdiri karena kurang gizi.
Dan mereka bisa hidup dengan sehat. Jadi itu cukup buat kami.
Dan saya bersyukur ini ada dokter-dokter di sini yang luar biasa komitmennya.
Apa yang ingin Ibu sampaikan kepada pemirsa, kepada orang-orang di luar sana?
Ini maksudnya bahwa bagaimana caranya harus memperlakukan orang-orang yang mungkin kurang lebih beruntung.
Daripada kita ini.
Kami tidak bisa memilih dari golongan sosial apa kami dilahirkan.
Kalau kami yang merasa diberkahi lebih di dalam harta dan ilmu pengetahuan.
Alangkah baiknya dan berbahagia jika kami bisa membagikan.
Kita semua bisa membagikan kepada yang lain yang membutuhkan.
Sebab kebahagiaan dan kepuasan yang terutama adalah bukan hanya untuk mementingkan diri sendiri.
Tetapi bagaimana apa yang kami punyai, baik itu harta atau waktu atau kepandaian yang kami bisa bagi kepada masyarakat.
Sebab memang saya tahu bahwa kami itu bisa berbahagia jika kami bisa membuat orang lain berbahagia.
Ada banyak saudara baru, akan ada banyak anak-anak.
Kami seperti keluarga kami.
Seperti keluarga Anda itu sendiri.
Dan kami luar biasa, kami bisa hidup bersama-sama dengan mereka, bekerja sama dengan pemerintah dan swasta.
Dan inilah kepuasan sebagai seorang Ibu Hana.
Sekarang semua orang tanya, "Ibu kenapa kok begini meluap-luap sukacitanya?" Saya bilang,
Kamu tidak tahu rahasianya.
Saya punya rahasia, layanilah mereka yang miskin dan yang membutuhkan.
Dan Anda akan bisa merasakan kepuasan di dalam batin Anda yang luar biasa.
Aku.
saya akan mencari kepuasan
saya akan mencari kepuasan
Aku
saya akan mencari kepuasan
saya akan mencari kepuasan
Aku
saya akan mencari kepuasan
Aku
Aku
saya akan mencari kepuasan
Aku
saya akan mencari kepuasan
saya akan mencari kepuasan
saya akan mencari kepuasan